Gubernur DKI Jakarta menggelar konferensi pers terkait dengan perpanjangan PSBB di Jakarta.
Kita akan langsung ikuti jalannya konferensi pers oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan di Balai Kota.
Banyak dari masyarakat yang masih belum menyadari benar tentang PSBB dan aturan-aturannya.
Ke depan, fase himbauan, fase educational sudah selesai, sekarang adalah fase penegakan.
Karena itu di hari-hari ke depan semua yang melanggar tidak akan diberi peringatan lagi, tapi akan langsung ditindak.
Dan itu artinya kami menghimbau kepada semua, jangan sampai harus ditindak.
Kerjakan yang menjadi kewajiban selama PSBB ini dengan sebaik-baiknya.
Dan baik perusahaan-perusahaan juga jangan curi-curi, karena kita menemukan di lapangan, diingatkan.
Kemudian setelah petugas meninggalkan lokasi kembali beroperasi lagi.
Ke depan kita akan lakukan tindakan-tindakan yang bersifat sanksi kepada semuanya.
Tentu ada bidang-bidang yang dikecualikan.
Ada 11 sektor di dalam Pergub 33 tahun 2020.
Di mana sektor-sektor dikecualikan.
Dan yang tidak termasuk sektor strategis jangan kemudian memaksa.
Kenapa? Karena ini membahayakan tenaga kerjanya.
Konsekuensi dari ini besar.
Kami ada beberapa contoh di mana memaksakan dan ternyata betul ada kasus positif dan akhirnya seluruh operasi harus dihentikan.
Karena itu saya mengingatkan kepada seluruh warga untuk bekerja di rumah, belajar dari rumah, beribadah dari rumah.
Dan kami terus akan melaksanakan program-program jaring pengaman sosial.
Dan alhamdulillah bantuan dari pemerintah sudah didistribusikan.
Kita ingin menyampaikan terima kasih kepada Bapak Presiden dan seluruh jajaran kabinet.
yang diberikan kepadanya
Yang telah mengelola dan kami dukung pelaksanaan di lapangannya.
Begitu juga terima kasih pada pihak swasta.
Banyak yang terlibat langsung di dalam memberikan program-program bantuan sosial.
Kami menyiapkan satu platform khusus di mana masyarakat bisa mendapatkan informasi kawasan-kawasan mana yang bisa didukung.
Ini dalam sebuah kolaborasi.
Kolaborasi skala besar.
Besar Jakarta dengan website yang bisa di itu adalah.
Di situ kemudian nanti ada bagian untuk bantuan sosial.
Silahkan manfaatkan portal itu.
Kemudian hari Jumat lusa, hari pertama perpanjangan PSBB Jakarta.
Juga hari pertama bulan puasa.
Bagi umat Islam yang akan melaksanakan ibadah di bulan Ramadan.
Bulan puasa kali ini akan berbeda.
Bagi begitu banyak kita, termasuk saya pribadi dan saya yakin Pak Wagub dan kita semua.
Bulan puasa adalah bulan di mana kita berada di masjid.
Kita berkegiatan dari mulai subuh sampai tarawih.
Masjid adalah sentralnya.
Dan puasa kali ini akan menjadi berbeda.
Karena kita semua akan melakukan kegiatan itu di rumah.
Iftar tak lagi kita ada buka puasa bersama kali ini.
Tapi buka puasa di rumah bersama keluarga.
Tarawih dilakukan bersama keluarga di rumah.
Bukan lagi di masjid.
Sholat-sholat fardu juga kita kerjakan di rumah.
Ramadan kali ini mungkin mirip dengan Ramadan pada saat Nabi besar Muhammad SAW.
Pada saat itu semua tidak dikerjakan di masjid.
Sempat tarawih di masjid, tapi kemudian tarawih di rumah.
Buka puasa juga di rumah.
Kegiatan peribadatan di rumah.
Semua tak dilakukan di masjid.
Kali ini kita mendapatkan kesempatan.
Untuk memasuki bulan suci Ramadan.
Dalam suasana yang mirip dengan suasana itu.
Ini kesempatan bagi kita.
Karena itu saya menganjurkan dalam kesempatan ini.
Hari Jumat besok.
Masuk satu Ramadan.
Kita memasuki masa ini dengan semangat.
Untuk ya meningkatkan ketakwaan.
Ia menahan hawa nafsu.
Tapi sambil juga kita memerangi pandemi.
Ini adalah sebuah bulan yang suci.
Sekaligus juga sebuah periode yang amat berbeda dengan yang lain-lain.
Karena itu saya ingin menyampaikan kepada semua.
Mari kita jalankan ibadah di bulan suci Ramadan itu.
Dengan juga menjaga, mencegah penularan COVID.
Di rumah, di keluarga.
Tingkatkan peribadatan di rumah.
Dan ini sesungguhnya adalah kesempatan untuk kita mengukur.
Mengukur kemampuan kita mengendalikan hawa nafsu.
Kemampuan kita untuk meningkatkan peribadatan.
Biasanya kita membutuhkan masyarakat.
Mendorong kita subuhan.
Mendorong kita untuk tarawih.
Kenapa ada lingkungan yang sama-sama mengerjakan?
Kali ini semua dikerjakan di rumah.
Mudah-mudahan ini menjadi.
Bulan suci Ramadan.
Yang betul-betul meningkatkan kegiatan.
Peribadatan di tingkat keluarga.
Karena semua dikerjakan bersama-sama.
Tak lagi di masjid.
Tapi di rumah.
Tadarus bersama ayahnya.
Suasana yang amat berbeda.
Karena itu saya ingin sampaikan kepada semua.
Perpanjangan PSBB ini.
Di dalam keluarga.
Mengeratkan di dalam.
Di dalam keluarga.
Dan bagi seluruh masyarakat.
Instruksi Bapak Presiden.
Tidak meninggalkan tempat kita tinggal.
Dan bepergian.
Keluar.
Mudik atau meninggalkan Jakarta.
Karena punya potensi penularan.
Yang amat besar.
Yang biasa kita kerjakan.
Ditahan dulu tahun ini.
Sekaligus juga pesan.
Yang sudah menabung.
Tabungan itu ditahan dulu sekarang.
Yang amat menantang.
Dengan kedisiplinan kita.
Apalagi masuki di bulan suci Ramadan.
Kita bisa mengendalikan.
Penularan ini dengan sebaik-baiknya.
Dan kepada semua.
Saya mengucapkan selamat.
Menjalankan ibadah di bulan suci Ramadan.
Semoga kita bisa mendapatkan derajat.
Dan insya Allah kita bisa.
Sehingga bisa selesai melewati wabah ini.
Saya berharap ikuti semua ketentuan.
Ikuti semua peraturan.
Dan seluruh jajaran.
Pemprov, Polda maupun Kodam.
Menegakkan seluruh peraturan.
Akan kita kerjakan.
Demikian penjelasan dari kami.
Kota Jakarta segera terbebas.
Dari wabah COVID.
Dan kita bisa kembali beraktivitas.
Dan semoga Allah Subhanahu wa taala.
Selalu melindungi kita semua.